Follower saya 30 juta, itu aja udah jadi modal. Saya posting sehari sekali atau 2 hari sekali tentang Golkar, adalah yang nyangkut-nyangkut kan, karena saya pasti menarasikannya.